Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Meski tren kasus harian COVID-19 cenderung melandai di beberapa wilayah Indonesia,
Namun pemerintah terus memperkuat strategi untuk mengantisipasi gelombang ketiga COVID-19 pada akhir tahun ini.
Strategi ini mulai dari percepatan vaksinasi hingga pengawasan protokol kesehatan yang ketat.
Hal ini dilakukan sejalan dengan mobilitas masyarakat yang cenderung meningkat pada libur Natal dan Tahun Baru.
Masyarakat akan memasuki periode libur akhir tahun.
Di tengah kasus COVID-19 yang cenderung landai, dikhawatirkan peningkatan mobilitas masyarakat.
Serta euforia berlebih yang abai prokes dapat menimbulkan lonjakan kasus COVID-19 baru di Indonesia.
Untuk itu, pemerintah terus memperkuat antisipasi munculnya gelombang ketiga COVID-19.

Antisipasi ini setidaknya lewat 6 strategi utama agar tren penurunan kasus yang saat ini berlangsung tetap terjaga.
Mulai dari memastikan pelonggaran aktivitas diiringi dengan pengendalian prokes yang ketat di lapangan,
Hingga percepatan vaksinasi. Laju vaksinasi ini harus benar-benar tercapai dengan sasaran. Memang kita mencapai target jumlah orang, tetapi jumlah lansia, jumlah anak-anak ini juga harus benar-benar tercapai.

Protokol kesehatan ini harus bisa menjadi bagian dari kehidupan kita.
Strategi lainnya ialah memperkuat peran pemerintah daerah dalam mengawasi kegiatan dan edukasi warga setempat.
Tentang rincian prokes yang harus dijalankan.
Pemerintah daerah juga harus terus mengkampanyekan prokes guna meningkatkan kedisiplinan masyarakat.
Memang kasus aktif sudah turun.
Positivity rate sudah di bawah 2%.
Bor rumah sakit juga.
Jauh sangat rendah sekali.
Dan kemudian angka kematian hanya 40-60 orang yang dilaporkan per hari.
Tetapi bukan berarti transmisi virus itu sudah berhenti di masyarakat.
Oleh karena itu, kita harus tetap waspada, khususnya adanya variant of concern, adanya varian baru.
Masyarakat diimbau untuk tidak lengah dan tetap disiplin pada protokol kesehatan.
Seperti memakai masker, menjaga jarak, dan hindari kerumunan.
Serta menjaga kebersihan dengan rutin mencuci tangan.
Selain itu, pemerintah juga mengimbau panitia penyelenggara acara keagamaan seperti Natal.
Untuk mematuhi SE Menag nomor 29 tahun 2020.
Tentang pedoman penyelenggaraan peringatan Hari Besar Keagamaan.
Tujuannya untuk menekan risiko penularan COVID-19.
Sekaligus memberi rasa aman pada masyarakat.